Tebing setinggi 15 meter di Lumajang, Jawa Timur longsor pada Selasa siang.
Inilah saudara detik-detik longsornya tebing yang ada di jalur perbukitan Piket 0.
Desa Sumberwuluh, Kecamatan Candipuro.
Akibat longsor ini, jalur penghubung Kabupaten Lumajang dan Malang.
Longsor diduga terjadi akibat kondisi tebing yang labil usai diguyur hujan. Mandan ono korbane, rek.
Akibat longsor, banyak kendaraan yang terjebak dan harus menunggu proses pembersihan material longsor.
Untuk melakukan proses pembersihan jalur selatan Lumajang ini.
Menurut pemerintah setempat, longsor memang kerap terjadi di jalur selatan Lumajang Piket 0.
Warga pun diharapkan berhati-hati saat melintasi jalur ini.